Dahlan Iskan, tersangka kasus pelepasan aset PT PWU, akhirnya resmi menjadi tahanan kota dan keluar dari Rutan Medaeng Senin malam.
Hal ini menyusul diterimanya permohonan pengajuan penangguhan penahanan oleh Kejati Jawa Timur yang mempertimbangkan kondisi kesehatan Dahlan.
Dengan dijemput kerabatnya, Miratul Mukminin, Dahlan Iskan Senin malam sekitar pukul 22.30 keluar dari rumah tahanan kelas 1 Surabaya.
Dahlan resmi menjadi tahanan kota setelah surat penangguhan penahanannya dikabulkan oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Dalam penangguhan itu, keluarga baik istri, anak, dan menantunya mengajukan diri sebagai penjamin.
Penangguhan dikabulkan karena kondisi kesehatan Dahlan terus memburuk setelah ditahan selama 4 hari di Rutan Medaeng.
Bahkan tekanan darah Dahlan Iskan sempat naik saat menjalani pemeriksaan di Kejati Senin siang.
Saya atas nama keluarga.
Dan juga kebetulan pimpinan pesantren.
Karena Pak Dahlan ini juga pengasuh pesantren.
Tadi saya mengajukan surat kepada Bapak Kajati.
Sehubungan dengan penahanan beliau.
Saya minta untuk beliau tidak ditahan.
Karena beliau adalah pasien transplant hati yang membutuhkan perawatan yang secara khusus.
Usai dijemput dari rumah tahanan.
Sekitar pukul 11 malam, Dahlan tiba di kediamannya di kompleks perumahan.
Sakura Regency Ketintang, Surabaya.
Ia disambut keluarga dan kolega yang sudah menunggunya.
Bahkan Dahlan terharu dengan banyaknya dukungan moral dari warga Surabaya dan netizen di media sosial.
Aduh, aku terharu sekali kepada teman-teman netizen.
Saya tidak menyangka bahwa teman-teman netizen memberi dukungan begitu mengharukan bagi saya.
Sampai kalau saya baca komentarnya itu.
Kadang-kadang sampai saya.
Brebes Mili itu berlinang.
Dahlan resmi menyandang gelar tersangka pada 27 Oktober lalu setelah 5 kali menjalani pemeriksaan.
Dahlan berharap penyakit darah tingginya kembali normal sehingga dapat menyelesaikan pemeriksaan dengan cepat.